Halo, selamat malam. Calon presiden yang akan didukung Presiden Jokowi.
Hingga saat ini masih jadi teka-teki.
Jokowi kembali pamer momen kebersamaan di media sosial dengan calon yang akan berkontestasi.
Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto berebut persepsi sebagai baca pres yang dekat dengan Jokowi.
Belakangan muncul sinyal dari putra Presiden Gibran Rakabuming Raka.
Bahwa capres pilihan Jokowi sudah mengerucut ke satu nama.
Apakah Jokowi akan memilih Prabowo atau Ganjar?
Atau jangan-jangan sikap Presiden Jokowi tetap akan mengambang hingga hari pemilihan?
Dan tetap bermain dua.
Jokowi pilih Ganjar atau Prabowo?
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Di tengah dinamika pencapresan saat ini.
Arah dukungan politik Presiden Joko Widodo masih menjadi misteri.
Putra Presiden Jokowi yang juga wali kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Mengungkap dukungan Presiden Jokowi pada Pilpres 2024.
Yang sudah mengarah ke satu nama bakal calon presiden.
Namun Gibran tak merinci siapa sosok baca pres yang sudah mendapat sinyal dukungan Jokowi.
Gibran pun enggan membeberkan kriteria.
Dan ciri-ciri capres yang didukung ayahnya itu.
Saya nggak berhak untuk menyuruh-nyuruh atau memberikan arahan ya.
Sampai hari ini arahnya Pak Jokowi itu belum firm ke satu capres gitu.
Ntar aja ya.
Saya sesuai arahan saja, kan kemarin saya udah lari pagi juga.
Arahan siapa, Mas? Izin, Mas.
Ya ada arahan partai, arahan senior.
Gibran sebelumnya ditunjuk oleh PDI Perjuangan untuk menjadi juru kampanye bakal calon Presiden Ganjar Pranowo.
Namun, kabar tersebut justru ditampik Gibran yang juga kader PDI Perjuangan.
Dalam sebuah potongan video yang beredar di media sosial.
Saya tuh bukan jurkam, nggak ada undangan juga.
Kalau besok memang diundang, kata jurkam itu bukan dari mulut saya.
Ya, ini udah dibantah juga tapi hari ini.
Pemberitaan tentang saya itu membingungkan.
Video itu diambil sebelum Gibran mendampingi Ganjar jalan sehat di Solo, Jawa Tengah pada Minggu 23 Juli.
Dalam acara tersebut, nampak Gibran berdiri di samping Ganjar dengan memakai baju garis hitam putih.
Yang sebelumnya diungkap Ganjar, ide baju garis-garis itu berasal dari Jokowi.
Menanggapi potongan pernyataan Gibran.
Terkait juru kampanye itu,
Sekretaris Jenderal PDI.
Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut bahwa Gibran telah memberikan klarifikasi secara langsung.
Hasto juga menjelaskan bahwa Jurkam belum dibentuk dan harus didaftarkan ke Komisi Pemilihan Umum atau KPU.
Tadi saya komunikasi sama Mas Gibran.
Mas Gibran mengatakan, aduh Pak Sekjen itu diedit.
Yang dimaksudkan Mas Gibran itu bahwa Jurkam kan memang belum dibentuk.
Karena jurkam ini didaftarkan di KPU.
Jadi jurkam daftar KPU.
Kampanye juga belum dilakukan.
Kampanye ini kan dilakukan oleh tim kampanye.
Tim kampanye pemenangan Pak Ganjar sampai saat ini belum dibentuk.
Pernyataan putra sulung Jokowi dan sikapnya kepada PDI Perjuangan memancing beragam tafsir terkait arah dukungan Jokowi dalam Pilpres 2024.
Teka-teki dukungan Jokowi yang disebut Gibran sudah mengarah ke satu nama bakal calon presiden.
Belakangan justru samar-samar.
Terkadang, Jokowi nampak mendukung Ganjar sebagai sesama kader PDI Perjuangan.
Namun, di lain kesempatan, Jokowi juga terlihat mesra dengan mantan rival politiknya, Prabowo Subianto, yang kini jadi Menteri Pertahanan.
Seperti yang nampak ketika Jokowi meninjau pembangunan jalan Provinsi Solo Purwodadi di Kabupaten Sragen, Jawa Tengah pada Minggu 23 Juli.
Dalam momen itu, Jokowi didampingi Menteri PUPR Basuki Hadimuljono dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Jokowi tidak ada maksud mempertemukan Ganjar dengan Basuki.
Namun, beberapa hari sebelumnya, nama Menteri PUPR Basuki Hadimuljono sempat disebut oleh Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto masuk dalam bursa cawapres Ganjar Pranowo.
Pada kesempatan yang berbeda, momen mesra terekam saat Presiden Jokowi beserta Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dan Menteri BUMN Erick Thohir melakukan kunjungan kerja di PT Pindad Kabupaten Malang, Jawa Timur pada Senin 24 Juli.
Prabowo nampak mengemudikan kendaraan taktis Maung.
Sementara Erick Thohir berada di samping kemudi, sedangkan Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana Joko Widodo duduk di belakangnya.
Nama Prabowo dan Erick Thohir sebelumnya ramai digadang-gadang untuk menjadi pasangan Capres dan Cawapres, alternatif selain Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Saat disinggung soal keberadaan Prabowo dan Erick Thohir yang dinilai menjadi pasangan capres-cawapres di Pilpres 2024, Jokowi sempat tersenyum namun enggan menjawab pertanyaan wartawan.
Ke Kabupaten Malang ini mau ke Pindad.
Pindad itu berada di bawah Pak Menteri BUMN Erick Thohir dan di bawah Pak Menteri Pertahanan Pak Prabowo.
Ya, nggak ada hubungannya dengan yang ditanyakan.
Menanggapi momen kebersamaan Jokowi dengan Prabowo dan Erick, anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Andre Rosiade menganggap
Momen itu bisa diterjemahkan masyarakat sebagai kode ataupun sinyal dukungan dari Presiden Jokowi kepada Prabowo.
sebenarnya umum indonesia terkena performer ke continua dan juga sumber bahasa indian
Teka-teki dukungan Presiden Jokowi masih jadi misteri.
Kebersamaan Jokowi dengan Ganjar maupun Prabowo.
Kerap memancing beragam tafsir.
Terkait arah dukungan Jokowi dalam Pilpres 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Adu persepsi sebagai bakal capres.
Yang paling didukung oleh Presiden Jokowi menjadi pertarungan.
Antara Prabowo Subianto dan Ganjar Pranowo.
Dukungan Jokowi dianggap ampuh menaikkan elektabilitas capres.
Bagaimana pengaruh dukungan Presiden Jokowi?
Dan bagaimana elektabilitas capres dalam survei terkini?
Tim Litbang CNN Indonesia sudah memotretnya.
Saya lihat yang pertama ini ada kepuasan terhadap Presiden Jokowi.
Survei teleponnya Lembaga Survei Indonesia.
Yang di sini mengatakan sangat puas ada 24,3%.
Yang cukup puas ada 57,6%.
Sehingga yang total puas terhadap kinerja Presiden Jokowi ada 81,9%.
Sementara yang kurang puas ada 13%.
Yang tidak puas sama sekali ada 2,6%.
Jadi yang tidak puas itu jumlahnya mungkin sekitar 15,6%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab ada 2,6%.
Kita lihat slide selanjutnya.
Dukungan Presiden Jokowi di Pilpres.
Ini tergambar kepada siapa saja?
Ini surveinya Lembaga Indo Strategik 9 sampai 20 Juni 2022.
Untuk Ganjar Pranowo ternyata dukungan Presiden Jokowi mencapai 74% ya.
Kemudian untuk Prabowo Subianto 22.

lainnya tiga persen
Hartarto 2,2%.

Tidak tahu, tidak jawab 1,1%. Jadi sebenarnya publik itu melihat bahwa dukungannya
Presiden Jokowi di Pilpres terhadap Pak Ganjar itu jumlahnya 74%.
Untuk Pak Prabowo hanya 22,4%.
Kita lihat slide selanjutnya.
Surveinya Indikator dari tanggal 20 sampai 24 Juni.
Ketat sekali ya.
ganjar pranowo tiga puluh lima tujuh persen

yang tidak tahu atau tidak jawab ada enam satu persen
yang tidak tahu atau tidak jawab ada enam satu persen
Yang tidak tahu ataupun tidak jawab ada.

Ini adalah surveinya Indikator Politik ya untuk elektabilitas capres simulasi tiga nama.
Kita lihat slide selanjutnya.
Elektabilitas capres simulasi tiga nama, kalau tadi versinya Indikator, ini survei telepon versinya Lembaga Survei Indonesia agak baru ya.
1 sampai 8 Juli 2023 di Prabowo Subianto masih unggul dengan 35,8%.
Ganjar Pranowo 32,2%.
Tidak tahu atau tidak jawab di 10,6%.
Angka Prabowo dan juga Ganjar ini sebenarnya masuk margin of error ya.
Kita nggak tahu crossingnya seperti apa, tapi yang jelas bedanya tipis sekali, masih masuk ke angka margin of error kurang lebih 2,5%.
Slide selanjutnya kita lihat ini adalah surveinya LSI Denny JA untuk simulasi dua nama.
Jadi tidak ada nama Anies Baswedan di sini, baru saja dirilis tadi siang kita dengarkan hasil surveinya.

dari tanggal tiga sampai lima belas juli dua ribu dua puluh tiga elektabilitas capres simulasi dua nama prabowo subianto di lima puluh dua persen
Ganjar Pranowo 41,6%.
Tidak tahu atau tidak jawab 6,4%. Ini.
Kalau Anies Baswedan gagal masuk ke dalam putaran kedua ataupun Anies Baswedan tidak berlaga pada kontestasi Pilpres 2000.
Itu tadi beberapa tren elektabilitas capres dan juga tingkat kepuasan publik terhadap Presiden Jokowi.
Apa, seberpengaruh apa endorsementnya Presiden Jokowi sehingga diperebutkan persepsinya oleh Prabowo dan juga Ganjar?
Sebenarnya siapa sih yang akan di-endorse oleh Presiden Jokowi di Pilpres 2024 nanti, karena kode-kodenya ini berbeda-beda.
Atau minggu ini bisa ke Ganjar, minggu depan bisa ke Prabowo.
Nanti kita akan bahas dengan para narasumber yang ada di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Ada saya, ada Pak Ganjar, ada Pak Prabowo.
gak boleh terlalu sedih
Nggak boleh terlalu tinggi. Nggak boleh terlalu.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Calon presiden yang akan didukung Presiden Jokowi hingga saat ini masih jadi teka-teki.
Presiden Jokowi kembali pamer momen kebersamaan di media sosial dengan calon yang akan berkontestasi.
Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto.
Berebut persepsi sebagai baca pres yang dekat dengan Jokowi.
Belakangan muncul sinyal dari putra Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Bahwa capres pilihan Jokowi sudah mengerucut ke satu nama.
Apakah Jokowi akan memilih Prabowo atau Ganjar atau jangan-jangan?
Sikap Jokowi tetap akan mengambang hingga hari pemilihan dan tetap bermain dua kaki.
Jokowi pilih Ganjar atau Prabowo?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan salah satu dari yang paling kanan.
Selamat malam, Mbak.
Tenaga ahli utama KSP.
Setelah beberapa kali ya.
Terima kasih sudah hadir.
Ada juga Wakil Koordinator Relawan Ganjar Pranowo sekaligus politisi PDI Perjuangan Bang Adian Napitupulu.
Selamat malam, merdeka.
Selamat malam Bang Adian.
Ada juga ini Ketua Relawan Prabowo Mania 08, Bang Immanuel Ebenezer.
Selamat malam, Bang Noel.
Selamat malam Mbak Nana, 2024 Prabowo Presiden.
Oke, ini yang saya nggak boleh komen.
nanti dianggapnya gak netral nih

Pakar komunikasi politik Bang Effendi.
Selamat malam, Bang Ege.
Malam saja, Nana.
Oke, malam.
Nggak boleh ditambah-tambahin.
Kita mengundang teman-teman mahasiswa yang bergabung melalui sambungan virtual.
Malam ini ada Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Islam Bandung atau UNISBA.
Selamat malam teman-teman, ini anak Unisba cuma 4 kayaknya ya.
Biasanya ramai.

Selamat malam teman-teman dari Unisba, nanti bisa bertanya, bisa menyatakan pendapat dan juga mengkritik.
Oke, saya mau langsung saja ke Bang Noel.
Bang Noel, dalam seminggu ini ya ada beberapa momen yang kemudian terpotret dan ditunjukkan ke publik.
Momen-momen antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi ya, saya sebutkan ya.
Ada beberapa momen. Yang pertama ini hari Minggu kalau nggak salah Presiden Jokowi mengajak Pak Prabowo dan juga Erick Thohir makan bersama di Istana Bogor.
Itu fotonya sampai diposting.
Terus kemudian hari berikutnya Pak Prabowo menyopiri Pak Erick Thohir, kemudian di belakangnya ada Presiden Jokowi dan juga Bu Iriana dalam kunjungan kerja di Malang, Jawa Timur.
Pertanyaan saya, menurut relawannya Pak Prabowo ini sebagai sinyal bahwa Pak Jokowi sudah firm ke Pak Prabowo?
Ya kita sih meyakini aja ya, meyakini apa yang dilakukan Pak Jokowi belakangan ini.
Arahnya memang semakin.
Dekat ke Pak Prabowo.
Karena memang berkaitan dengan kinerja, loyalitas, integritas.
Dan itu menjadi pertimbangan lah yang menjadi pertimbangan Pak Jokowi dalam menentukan pilihan politiknya, apalagi kayak kita-kita ini relawan beliau.
Pasti harapannya itu kan berkali-kali presiden menyampaikan bahwa 2024 cari pemimpin itu harus lebih hati-hati.
Tidak main pilih-pilih aja karena kalau seandainya kita terlambat 13 tahun.
Kita akan menjadi negara yang mundur lagi.
Nah, Pak Jokowi kan mau ke depan ini bangsa ini dinakodai oleh pemimpin yang bisa menjalankan apa yang sudah menjadi standar kepemimpinan Pak Jokowi.
Apa yang sudah dikerjakan kan legacy beliau.
Karena beliau coba menginginkan legasinya itu benar-benar dinakodai oleh orang yang punya kemampuan.
Kayak begitu kira-kira, Nana.
Jadi dari relawan melihatnya bahwa dari kode-kode ini itu condong ke Pak Prabowo.
Ya kan basisnya kinerja dong.
Bukan kode-kode juga, kita kan nggak klinikan juga.
Tapi ada standar kinerja yang dilihat Pak Jokowi yang sudah dilakukan Pak Prabowo.
Misalnya kayak korupsi dan lain-lain lah.
Itu menjadi pertimbangan Pak Jokowi dalam melihat atau memotret Pak Prabowo belakangan ini.
Tapi sebagai mantan relawannya Pak Jokowi, pernah nggak datang ke Pak Jokowi kemudian tanya?
Enggak mantan, masih relawan.
Oh, masih relawan tapi hanya ganti nama aja ya.
Tapi pernah nggak tanya ke presiden bahwa ini dengan kode kode seperti ini, kode kode momen momen kebersamaan itu berarti memang Bapak arahnya sudah ke Pak Prabowo?
Anda tanya gitu.
Pak Jokowi kan nggak mau terlalu ikut persoalan-persoalan itulah.
Yang paling penting nanti 2024 itu perintah beliau riang gembira.
Jangan lagi diisi oleh narasi-narasi kebencian.
Kemudian narasi narasi berbasis hoax dan sebagainya.
Karena perintah presiden jelas ke semua relawannya.

Kayak gitu kira-kira, Mbak Nana.
Tapi kalau misalnya memang menurut relawan ini menjadi kode ataupun arah dukungannya presiden, ini sekaligus menjadi berkah elektoral ya.
Pasti ada dampak elektoral.
Biar gimana pun kan basis pemilih Pak Jokowi itu kan cukup besar lah ya.
Pasti Pak Prabowo juga menginginkan dampak elektoral itu.
Selain itu juga ada kualitas yang ada di Pak Prabowo yang sampai detik ini.
Ada narasi besar soal persatuan Indonesia.
Dan itu disampaikan berkali-kali oleh Pak Prabowo.
Ke depan ini siapa pun pemimpinnya yang paling penting adalah persatuan.
Nah, artinya dia tidak bicara tentang kekuasaan, tapi bicara tentang bagaimana bangsa ini nyatu.
Kalau seandainya masih peristiwa 2014, kita terpolarisasi 2019.
Nah, dia nggak mau 2024 itu terjadi lagi.
Makanya dia selalu bilang bahwa Mas Ganjar itu adalah sahabat saya.
Mas Anies itu adalah sahabat saya.
Begitu juga Mas Ganjar menyampaikan bahwa siapa Pak Prabowo itu senior saya.
Nah, kita menginginkan nanti 2024 itu seperti itu loh.
Jangan sampai narasi kebencian terus.
Tapi dari kode kode itu kalau misalnya nanti kode kodenya berubah, arah dukungannya kan bisa berubah.
Ya, itu dinamis ya.
Nggak bisa juga kita ituin. Biar gimana pun kan Pak Jokowi itu juga punya hak dalam menentukan pilihan politiknya.
Karena ini kan bicara tentang legacy, bukan bicara soal kebijakan yang kecil-kecil.
Tapi kebijakan besar buat bangsa ini.
Dan masa depan bangsa ini.
Bang Adian, kalau menurut relawan Prabowo Mania 08 ini kebersamaannya Pak Jokowi yang terpotret di publik, yang ditunjukkan ke publik itu memang kode dukungan kepada Pak Prabowo di Pilpres 2024.
Satu minggu ini banyak sekali peristiwa kedekatan.
Prabowo itu menterinya Jokowi, emang ke mana-mana harus mendampingi.
Ini kan prosesnya kan sederhana ya.
Dari lawan politik menjadi pembantu.
Lalu sekarang berharap menjadi pewaris gitu loh.
Itu kan tahapnya seperti itu.
Nah kalau menurut saya ya itu tidak alat ukur ya menteri harus begitu.
Kalau tiba-tiba dia nyupirin presiden, ya memang pembantu harus nyupirin presiden gitu loh.
Kan secara konstitusional menteri itu pembantu presiden.
Itu tidak menjadi alat ukur yang bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah. Itu loh.
Tapi kalau kemudian Noel tadi membaca kode-kode, saya tanya langsung sama presiden kok.
Oke, Anda udah ketemu.
Kita begini, begini, begini dulu sampai begini.
Oke, kalau sudah sampai begitu.
Apa tuh begini begini sampai begini tuh gimana itu?
Agak panjang menjelaskannya dan menurut saya tidak mungkin saya jelaskan di sini.
Oke, kalau sudah sampai begitu, Bapak mendukung siapa?
Artinya sekarang berdansa aja.
Berusaha untuk merangkul Pak Prabowo, bahasanya begitu.
Tetap membawa Pak Prabowo dalam lingkaran supaya nggak keluar.
Oke, lalu saya tanya lagi.
Oke, kalau kemudian Presidennya Ganjar.
Wapresnya siapa?
Disebutkan yang terbaik adalah ini, ini.
Dia sebutkan itu.
Jadi saya tidak membaca kode.
Saya tidak membaca gestur, tidak membaca arah sepatu, tidak membaca arah angin.
Saya tanya kok.
Artinya apakah ragu? Enggak. Oke.
Kemarin misalnya deklarasi PBB untuk mendukung Prabowo.
Jokowi juga tidak hadir.
Satu-satunya Jokowi hadir cuma deklarasi Ganjar sebagai calon presiden. Itu.
Jadi itu menurut Anda, menurut PDI Perjuangan, menurut relawan itu adalah kode resmi ya?
Bukan kode resmi dong, keberpihakan.
Dia datang dalam deklarasi Ganjar sebagai calon presiden.
Orang bilang dia datang sebagai kader partai.
Mau apa pun itu dia datang.
Bahwa kemudian dia hadir.
Dia bisa menolak kehadiran, bisa.
Dia punya banyak alasan bisa.
Dia datang kok.
Dan kalau kita baca itu kok kode?
Kehadiran itu adalah bentuk persetujuan.
Terus apa lagi yang mau kita pertanyakan?
Tapi kan kalau ini berkali-kali dipertontonkan ke publik kan sementara persepsi di publik jadinya melihat bahwa Pak Jokowi lebih sering menghabiskan waktu dengan Pak Prabowo ketimbang dengan Ganjar Pranowo.
Yang merupakan capres dari partainya.
Kita itu bergerak karena keyakinan.
Sementara mereka mau menciptakan persepsi.
Mereka itu siapa maksudnya?
Dan timnya dong.
Makanya pakai baliho gede-gede, spanduk segala macam.
Dibuatlah senempel mungkin seperti perangko dengan Jokowi.
Ya mereka butuh membangun persepsi itu.
Untuk mendapat dukungan.
Apakah persepsi itu benar adanya?
Menurut saya tidak.
Yang membuat visi misi Jokowi itu bukan Prabowo.
Itu PDI Perjuangan dan partai-partai yang bersama-sama kemarin.
Jokowi itu saudara separtai.
Satu rahim dengan Ganjar Pranowo.
Yang memiliki tujuan yang sama dan pemahaman terhadap konsep.
Apa yang mau dibangun dari visi misinya itu adalah Ganjar dan Jokowi.
Dia dibangun dari proses kaderisasi yang sama.
Terus kita ragu gitu.
Aneh aja gitu.
Nggak khawatir ya?
Kalau misalnya kemudian kebersamaan, kemesraan ini dipertontonkan terus ke publik.
Rangkaian peristiwa itu kemudian buyar hanya.
Karena ada 200, 300 papan reklame Jokowi dengan Prabowo gitu.
Lalu sepanjang sejarah ini tiba-tiba hilang seketika hanya karena ada beberapa banyak papan reklame seperti itu.
Loh, cara berpikir kita gimana?
Kalau kemudian sebentar, kalau kemudian Jokowi bilang pilih pemimpin tuh harus hati-hati.
maksudnya apa tuh
Tuh?
Periksa rekam jejak.
Setiap pemimpin bisa berjanji tentang apa pun.
Saya mau begini, begini, begini, begini. Oke.
Janji itu butuh pembuktian.
Apa yang sudah dilakukan itulah rekam jejak.
Periksa rekam jejaknya.
Kalau rakyat tidak mau negeri ini penuh korupsi, jangan pernah memilih pemimpin yang mantan koruptor, terpidana koruptor.
Kalau kemudian rakyat tidak mau Indonesia penuh kekerasan, jangan pernah memilih pemimpin yang pernah melakukan kekerasan.
Kalau kemudian Indonesia ke depan diharapkan mau Indonesia yang tidak diskriminatif.
Berlaku adil satu dan lain, jangan pernah memilih pemimpin yang berlaku diskriminatif.
Kalau kemudian kita berharap Indonesia berikutnya nanti.
Adalah Indonesia yang penuh dengan kemampuan, ketahanan pangan dan sebagainya.
Jangan memilih pemimpin yang gagal membangun food.
Oke. Kalau kemudian itu ditujukan ke siapa itu semua?
Kalau kemudian kita berharap Indonesia ke depan tanpa pelanggaran HAM.
Jangan pernah memilih pemimpin yang punya rekam jejak melanggar HAM.
Itu kan bentuk kehati-hatian yang konkret.
kreatif itu jangan abstrak dong

Jangan memilih Pak Prabowo gitu Anda ingin.
Mengarahnya ke Ganjar dong, jelas harus Ganjar.
Oh, harus Ganjar.
Biar dong Ganjar teruji.
Oke, rekam jejaknya betul.
Bagus, tidak punya rekam jejak yang buruk.
Bagaimana kemudian kita bilang kita mau Indonesia kemandirian pangan.
Kita mau sebentar dulu dong.
Kita mau kemudian pertahanan negara kita kuat.
Ya beli pesawat baru dong.
Oke, ini siapa sih yang tadi Anda sebutkan itu mengarah ke siapa?
Mengarah ke siapa?
Ini harus jelas nih pesan-pesannya.
Mengarah ke ini capresnya Bang Noel maksudnya.
Capresnya Bang Noel.
Dia mah kagak pernah ngerasa itu dia persoalannya.
Jadi mengarah ke capresnya Bang Noel ya, Bang Adian ya?
Ya gitulah Bang Noel.
Bahwa memang ada sengaja persepsi yang dibentuk oleh timnya Pak Prabowo.
Supaya mendapatkan.
Keuntungan elektoral lah.
Jadi berusaha menampilkan di publik bahwa Pak Prabowo dengan Pak Jokowi ini dekat sekali.
Di papan reklame, di beberapa momen, bahkan di sosial media.
Atau segala macam itu memang strateginya seperti itu ya, membangun persepsi ya.
Kalau seandainya tadi apa yang disampaikan Adian bahwa Prabowo itu adalah menteri.
Dia adalah pembantu.
Dia ingin diwariskan kekuasaannya Pak Jokowi di 2024.
Saya coba ingin sedikit menyampaikan hal itu bahwa di kepala Pak Jokowi.
Apa di Pak Prabowo nggak ada tuh hal kayak begitu.
Yang ada di kepala dia, dia ini sangat orang yang patuh terhadap etika ya.
Etika antara atasan dan bawahan.
Nah, Pak Prabowo ini kan menteri.
Apa yang disampaikan Adian itu soal dia pembantu dan sebagainya.
Iya, tapi nggak mungkin seorang menteri atau seorang bawahan berani melakukan sesuatu.
Yang secara etika itu melanggar.
Misalnya kayak beliau memasang reklame.
misalnya beliau mau memasang reklamen
misalnya beliau mau memasang reklamen
misalnya beliau mau memasang reklamen

memasang ratusan reklame ratusan balikuh itu izin presiden jokowi
Itu etika.
Yang nggak mungkin mau dilanggar oleh Pak Prabowo.
Jadi apa yang dilakukan Pak Prabowo hari ini.
Saya rasa itu sudah koordinasi dan sudah disampaikan oleh Pak Prabowo.
Apalagi ini tahun politik.
Ini nggak mungkin juga.
Prabowo mau.
jadi saya rasa apa yang dilakukan pak prabowo
jadi saya rasa apa yang dilakukan pak prabowo
jadi saya rasa apa yang dilakukan pak prabowo
Jadi saya rasa apa yang disampaikan Adian tentang coba ingin merendahkan Pak Prabowo.

tapi tadi dikomenkan juga oleh
Mau.
tapi tadi dikomenkan juga oleh
beliau bukan sosok yang juga mau mewariskan sesuatu yang hasil dari yang basisnya manipulatif gitu
Kalau seandainya masih bicara tentang HAM, bicara hari ini kita bicara tentang persatuan.
Kalau terus kita membawa menenteng kebencian masa lalu.
Kapan bangsa ini menatap masa depannya?
Kan kita mau bicara tentang masa depan, bukan masa lalu.
Kalau kita mau bicara tentang kesalahan.
Kita semua yang ada di sini juga punya masa lalu yang nggak baik.
Jadi nggak usah mengungkit masa lalu gitu.
Nah, iya dong, gini, tetap ya.
Masa lalu itu harus diselesaikan secara hukum, iya.
Tidak boleh kita biarkan itu.
Tapi problemnya apa kita masih mau menenteng masa lalu itu?
Nah, kita mau bicara tentang masa depan.
Jawaban itu bisa dipertanggungjawabkan oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo menjawab persoalan masa depan buat bangsa ini.
Ayo kita bicara tentang persatuan.
Lantas kuatkan demokrasi dengan kekuasaan itu bisa dikritik.
Jangan dibiarkan kekuasaan itu ugal-ugalan.
Nah, itu yang disampaikan Pak Prabowo.
Oke, Bang Adian, masa lalu itu nggak perlu ditenteng.
Karena kita memandangnya masa depan.
Ada rangkaian janji yang indah-indah, manis-manis.
Di mana rakyat butuh waktu untuk menguji kebenaran janji itu direalisasikan.
Lama nggak itu? Lama.
Namanya waktu kampanye semua mengobrol janji.
Oke, bagaimana melihat peluang janji itu akan direalisasikan atau tidak?
Ya periksa rekam jejak.
Itu cara berpikir sederhana.
Kalau kemudian rakyat memeriksa rekam jejak lalu.
Gini, Yan, kalau dasarnya melihat rekam jejak dengan dasar kebencian dan dendam.
Nggak selesai dong bangsa ini.
Sebentar dong, Noel.
Lalu bagaimana caranya orang untuk melihat apakah janji itu akan direalisasikan atau tidak?
Ya lihat rekam jejak dong.
Tidak mungkin kalau kemudian seorang terpidana korupsi lalu bilang.
Saya akan memberantas korupsi.
Orang lihat rekam jejaknya.
Bagaimana mungkin kamu memberantas korupsi, kamu pernah melakukan korupsi kok.
Termasuk misalnya tentang pelanggaran HAM, kekerasan, diskriminasi dan sebagainya.
Apakah itu berarti kebencian? Tidak dong.
Nah, pelanggaran HAM itu apakah Prabowo Kalau sebentar, kalau kemudian
Kalau kemudian orang melihat rekam jejak, lalu selalu diartikan sebagai kebencian.
Lalu kita belajar dari mana?
Kita belajar dari peristiwa yang pernah terjadi kok.
Tapi capres Anda mengobrol janji juga nggak di masa pilpres ini?
Sampai sekarang kita masih menyampaikan apa yang bisa kita kerjakan.
Kenapa waktunya visi misi belum waktunya?
Setelah semua terbentuk baru kita sampaikan.
Rekam jejaknya lebih bisa dipertanggungjawabkan.
Kita tidak ngobrol bahwa seolah kitalah orang terdekat Jokowi.
Enggak, kalau banding-bandingin foto banyak-banyakan antara Prabowo sama Jokowi.
Ya lebih banyak Jokowi sama Pratikno.
Lebih banyak Jokowi sama siapa Mensekap.
Siapa? Sama Pak Muldoko.
Gitu loh. Tapi enggak.
Kalau yakin Jokowi bersama Prabowo, nggak perlu pamer pakai baliho dan sebagainya.
Oke, itu berarti bentuk ketidakyakinan menurut Anda.
Pamer itu ekspresi dari ketidakpercayaan diri.
Satu, keinginan orang memandang dia seperti dia yang ingin dia pamerkan, itu aja.
Tapi tadi menurut Bang Noel semua pemasangan reklame dan baliho kebersamaan Pak Prabowo Pak Jokowi itu sudah.
terima kasih atas izinnya pak jokowi
Emang Jokowi tidak pernah melarang siapa pun pasang foto dengan dia.
Apalagi foto pembantunya kan tidak.
Itu bentuk ketidakyakinan, ketidakpercayaan diri.
Makanya dipamerkan kemesraannya Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Bentuk kekhawatiran Adian dan tim Ganjarnya.
Karena ternyata cuma Pak Prabowo yang diizinkan untuk melakukan hal itu.
Gitu. Ini kan mulai ada kesurupan nih orang-orang ini banyak yang kesurupan.
Kesurupan apa nih?
Kesuburan politik lah.
Gitu loh. Artinya sensitivitasnya mulai pada tinggi-tinggi ya.
Kalau di kita kan pendukung Pak Prabowo santai aja udah.
Yang paling penting Pak Prabowo bisa menjawab persoalan masa depan bangsa ini ke depan.
Betul apa yang disampaikan Adian, soal jejak rekam itu penting.
Jangan sampai lagi problem-problem masa lalu itu terulang kemudian hari.
Nah, itu tidak baik.
Karena kita pengen menguatkan demokrasi ke depan.
Nah kayak saya orang yang berhadapan dengan Pak Prabowo, Adian dan ini kita sama nih.
kita bersama sama seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Bagaimana melawan kekuatan Orde Baru.
Tapi kan bukan itu lagi yang harus kita bawa ke depan.
Bagaimana kok kita terus menenteng masa depan?
Lantas problem-problem masa lalu kita terus ingat.
Ya, akhirnya kita tidak bicara tentang apa masa depan buat bangsa ini. Ini salah dong, masih gini loh.
Di sisi lain anak saya mau bicara tentang, eh, kita butuh masa depan loh.
Kalau terus yang dilakukan adalah ditenteng kebencian, kebencian, kebencian.
Kapan kita bicara tentang masa depan bangsa ini?
Dan Pak Prabowo menjawab hal itu.
Saya akan menjawab dan saya beban itu akan saya tanggung di diri saya. Oke.
dua ribu dua puluh empat saya tidak akan membiarkan rakyat ini miskin
Oke, saya mau ke Bang Ege dulu.
Bang Ege, Anda melihatnya bahwa memang kode-kode kebersamaan antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo ini bentuk dukungan, bentuk endorsement atau gimana menurut Anda?
Supaya agak ada kejutan, saya hampir sama sama Gibran lah.
Kalau ditanya sudah mengetahui, saya sudah.
Ke siapa? Iya, tanya Pak Jokowi dong.
Itu maksudnya apa?
Kan Gibran ngomong itu, apakah Effendi Ghazali sudah tahu dukungannya ke siapa?
Gibran dong.
Dari kode-kode itu gimana bacanya?
Saya itu tidak mau.
kan beda pak ege
Kalau mau bilang.
Kalaupun sampai ke kode, itu kan pasti ada kode, lambang, peristiwa, fenomenologi lah barangkali.
Sama seperti itu tuh yang gambar kan dari banyak gambar akhirnya redaksi milih yang begitu.
Yang satu gini.
Yang satu lagi menjelaskan gitu ya.
Nah, maksud saya malam ini menjawab itu.
Yang Adian harus berposisi seperti ini.
Karena sedang agak ketinggalan menurut survei.
Persepsi lagi didapat oleh tim Prabowo dan 08 apa namanya ini?
Dia selapat dengan Ya. Ini boleh diralat nggak nanti?
Pernyataan ini.
Bahwa kemudian kalah dalam persepsi, menurut saya tidak.
Tapi jangan salah bahwa Prabowo deklarasi 11 bulan lalu.
Lalu Prabowo tidak punya batas wilayah.
Sementara Ganjar punya.
Itu hal-hal yang menyebabkan itu.
Bukan, artinya bahwa tidak karena persoalan persepsi.
Kita nggak penting persepsi.
Persepsi itu tidak menjadi jaminan kebenaran.
Jaminan kebenaran itu adalah kalau kita memahami bagaimana proses lahirnya Jokowi.
Kemudian harus berposisi seperti itu.
Udah benar itu, kita support habis.
Tetapi tim yang di sebelah sini.
Tim yang sebelah sini harus terus membangun persepsi yang gitu tuh.
Nah, harus terus siap.
Dan itu dapat poin tinggi tuh.
Jadi persepsi yang terbangun menguntungkan bagi.
Oh, menguntungkan bagi yang ini.
Sehingga hasil-hasil survei itu kecuali Uting ya.
Yang dari Australia.
Tapi survei-survei dalam negeri begitu tuh.
Yang tadi saya sih nggak terlalu percaya survei masalahnya.
Jadi ada dua fenomena tuh dalam survei di Indonesia. Yang pertama.
Belum, nggak pernah diungkapkan.
Tapi lebih daripada itu, kalau dia dirusak gitu,
Yang untung sebelah sini juga nih.
Karena sudah lagi leading.
Orang nggak percaya tapi leading.
Kita lihat angka statistik lah.
Kalau itu bisa dipercaya.
Maka pembangunan persepsi sini yang jadi benar nih.
Nggak berdasarkan itu.
Persepsinya yang terbangun.
Kalau bicara detail, nanti itu akan bermasalah di detail.
Kalau sudah berbicara yang detail.
Tapi pada hari ini itu yang menang.
Nah, tapi siapa yang didukung untuk menjawab pertanyaan tadi?
Saya bilang saya sudah tahu nih.
Gibran udah tahu juga.
Kalau mau tahu tanya Pak Jokowi gitu ya.
Gitu ya.
Atau Gibran tanya Pak Jokowi.
Secara logis dalam fenomenologi itu apa yang di offer?
Apa yang di-offer oleh Prabowo.
Kepada Pak Jokowi.
Dan apa yang di offer oleh.

Jokowi.
Nah, siapa yang bisa mengover segala-galanya?
Jadi kalau menurut Anda siapa yang bisa mengover lebih kepada Pak Jokowi?
Saya sudah tahu.
Tapi saya sudah tahu.
Karena yang di over itu bisa macam-macam.
Mau posisi di partai nggak, Pak?
Ini sebenarnya saya tahu ini.
Saya aja yang ngejelasin kali ya.
Ini sebenarnya saya mau tanya nih ke Bang Noel nih.
Agak lebih ilmiah kan saya kan?
Saya sudah tahu.
Kalau mau tahu siapa orangnya, tanya Gibran.
Tapi lebih daripada itu logikanya over dong. Apa yang
Ditambah lagi dengan.
Kan berarti apa pun offeran ini.
Apa pun yang ditawarkan.
Udah jaminan dari.
Walaupun ini kata Adian iklan loh.
Di persepsi loh ini gitu ya.
Tapi penawaran yang disampaikan oleh Pak Prabowo kepada Pak Jokowi itu kemudian yang
Itu yang disambut ya.
Soalnya kita dengar nih penawarannya jadi ketua umum Partai Gerindra.
Terus kemudian komposisi menteri nanti dibicarakan bersama dengan Presiden Jokowi.
Itu mungkin yang membuat kemudian presiden.
Rayu apa aja ditawar-tawar.
itu akhirnya keluar juga dari bang adian
Saya mau kasih tahu nih.
Kalau dugaan-dugaan fenomenologi ini salah.
sebetulnya kita bisa tahu ujungnya itu dua puluh delapan oktober tuh adian
Ketika Bapak Presiden harus mulai berkampanye.
Untuk salah satu
Nggak, November, Oktober November itu penetapan.
Sampai 25 Oktober.
Itu proses pendaftaran penetapan.
Kampanye mulai 28 November.
Di situ presiden akan berkampanye.
Sebagai bagian kader terbaik dari partainya.
Dia akan mendorong.
Dan itu sudah disiapkan dia kan?
Memberikan baju pada Ganjar.
Kita sama pakai ini ya.
Dan Gibran juga pakai baju yang sama.
karena ada teori kedua
Teori kedua yang menyatakan begini.
Karena ini ada polarisasi.
Jadi lebih baik?
Nggak usah berkampanye.
Saya akan dalam posisi netral.
Berarti seperti Pak SBY dulu di 2014 ya.
Tapi kan belum terjadi.
Jangan bicara yang belum terjadi.
Anda melihatnya udah ke arah sana?
Kemungkinan besar netral ya presiden.
Ini suka begini.
Nggak ada melihatnya ke arah sana ada ya?
karena kita juga dengar nih wartawan di dua ribu empat belas
2014.
sama seperti dulu
Yang ditawarkan apa?
Sehingga akhirnya ada pilihan sikap gitu.
terjadi apa enggak dua puluh delapan november nanti
Tapi saya tahu.
Kalau mau tahu siapa orangnya tanya Gibran.
Tapi yang dibilang tadi sama Bang Adian bahwa beliau.
Bang Adian udah bicara dengan presiden.
Ini ke sana kemari, ke sana kemari.
Saya nggak bisa membantah.
Karena yang bicara itu Adian.
Sementara saya nggak punya.
Harus tanya dia.
Nggak pernah bicara sama Pak Jokowi selama dia.
Anda melihat bahwa kode kode yang dipertontonkan di depan umum ini memang sengaja ya?
Sebagai akrobat politiknya Pak Jokowi ya?
Walaupun nggak diakui sama dia.
Kenapa teman-teman di CNN tuh milih-milih gambar?
Gambar yang itu tuh gitu.
Kenapa sampai ke sana?
Ada persepsi yang sampai ke sana.
Kenapa malam ini Effendi Ghazali mengatakan
Saya sudah tahu.
Jadi ada pilihan-pilihan gambar.
Walaupun sebetulnya kode atau lambang itu jangan.
itu ada pilihan pilihan gambar
walaupun sebetulnya kode atau lambang itu jangan

Tapi kemudian ternyata betul-betul terjadi loh.
Rantis Maung itu.
Artinya menurut Anda apa itu sudah di planning?
Kalaupun iya, mainnya terlalu eksplisit.
Biasanya simbol itu nggak diterjemahkan sampai jadi. Gitu.
Jadi terjemahannya terlalu kelihatan.
Jadi ini dibikin.
Terus.
jadi ini dibikin
Nah, apakah ada nanti peristiwa kedua seperti itu nggak?
Simbol itu sebetulnya berhenti pada tahap persepsi kita.
Oh, sekarang betul-betul digambarkan nyata.
Apa itu yang
Kalau nyupir itu jadi alat ukur, ya supir rutinnya Presiden Jokowi lah.
yang paling dekat gitu loh
tapi kan dia gak maju pil pres banget dia
kalau baliho paling banyak pak pratikno

tanpa basic apapun selain tontonan

lebih banyak ya

jangan bohongi rakyat tentang keberpihakan dengan kemampuan uang kalian memasang sekian
Sama.
Kita mendidik rakyat nggak bener dong.
tapi pertanyaan saya ini

Banyak.
Itu tidak boleh jadi alat ukur kita.
Jangan bohongi rakyat tentang keberpihakan dengan kemampuan uang kalian memasang sekian.
Banyak papan reklame.
Ini tidak mendidik rakyat dengan baik gitu loh.
Tapi pertanyaan saya singkat saja.
PDI Perjuangan Mas Ganjar akan pasang papan reklame dan baliho.
Tidak pernah mengharuskan.
Tapi biasanya kita akan menggandengkan seluruh kader-kader terbaik PDI Perjuangan.
Kalau kita memasang foto Jokowi, kita memasang foto Ibu Mega, itu karena dia kader terbaik.
visi misi yang dulunya diberikan oleh pak ganda itu adalah kita harus memiliki

hanya kadar pdi perjuangan

kata kata yang lebih baik

terus kita harus memiliki kelebihan
karena ini perubahan dengan kelebihan

misi itu mau melanjutkannya oke inilah logik yang kita bangun pada rakyat saya ingin ke mas joko ke
Istana nih Mas Joko, ini kode-kode yang ditunjukkan oleh Presiden Jokowi bersama dengan Pak Prabowo.
Kemudian membentuk persepsi masyarakat. Presiden tampaknya membiarkan saja, mengenjoy aja, menikmati.
Aja nih persepsi yang terbangun di masyarakat. Pembicaraan kita malam ini kan nggak akan terjadi.
Dan semua lembaga-lembaga survei itu memotret bahwa kepuasan masyarakat hari ini itu.
Sangat tinggi dengan Presiden Jokowi. Kenapa kepuasan itu terjadi? Karena sudah 9 tahun ini Presiden
Jokowi telah melakukan perubahan. Maka yang perlu dilakukan ke depan itu adalah keberlanjutan dan
Terhadap semua yang sudah dicapai oleh Presiden Jokowi. Saya ingin memberikan background sedikit.
Mbak Nana. Bagaimanapun juga hari ini bangsa Indonesia itu kan sedang dalam kondisi menghadapi.
Tantangan dan juga kesempatan. Tantangan tentang bonus demografi, tantangan tentang kondisi geopolitik.
Kita yang bertubi-tubi. Dan ya kita harus jelasin nih supaya Loh, bukan, supaya masyarakat itu tahu. lagi nanya soal persepsi loh.
Kenapa Kenapa kalian berdua jadi rame itu karena Bacanya sama semua.
Besar itulah, itu yang sekarang saya kok lebih tertarik, kami di KSP itu lebih tertarik bukan.
Lagi bicara tentang siapa balihonya lebih banyak dengan Presiden Jokowi atau siapa yang sosoknya.
Caranya identik dengan Presiden Jokowi, tidak seperti itu. Tetapi siap yang harus dijawab hari ini adalah.
Bagaimana rute ke depan. Kalau dia terpilih, bagaimana timeline ke depan, bagaimana roadmap kalau
Pak Prabowo ataupun Pak Ganjar terpilih hari ini ke depan, kami membangun komunikasi dengan
Teman-temannya Pak Ganjar, dengan Pak Ganjar juga. Kami membangun komunikasi juga dengan Pak Prabowo.
Agar supaya rakyat ini, euforia, hope, harapan yang dimiliki rakyat terhadap Presiden Jokowi hari ini.
Itu siapa yang bisa melanjutkan? Karena dua-duanya ini kakak beradik kalau kita mau ngomong dalam.
Satu pemerintahan ini kurang lebih gitu, Bos. Mas Joko, Mas Joko, tapi persepsinya yang terbangun menurut Bang
Egy itu menguntungkan Pak Prabowo ketimbang Mas Ganjar. Enggak juga lah, itu kan persepsi kan.
Karena bagaimanapun juga persepsi ini kan akan terus terbangun persis seperti yang apa.
Yang dikatakan oleh Adian tadi gitu. Situasi hari ini ya juga harus dijawab. Kalau kita bicara tentang
Hasil survei itu persepsi kan? Persepsi. Enggak, maksud saya gini. Saya mau lihat ya, ini sambil kita tunjukkan.
Ada tiga foto dari Instagramnya Pak Jokowi nih. Kedekatan Pak Prabowo dengan Pak
Jokowi dengan Pak Ganjar ya wajar karena dia juga gubernurnya. Lah, dalam kondisi-kondisi ini semua.
Yang penting dari mereka berdua itu adalah satu, mereka sepakat untuk melanjutkan melakukan.
Keberlanjutan dan mempercepat apa pun yang sudah dilakukan oleh Presiden Jokowi. Masalah apakah
Rakyat akan memilih Pak Prabowo ataupun memilih Pak Ganjar tergantung bagaimana keduanya bisa.
Meyakinkan kepada publik roadmap roadmap yang akan dihasilkan oleh keduanya gitu. Kita lihat ya.
Foto pertama tadi Pak Prabowo dengan Pak Jokowi mana ya fotonya ya? Kita ambil tiga dari.
Sekian banyak foto dengan menterinya ini paling banyak dengan Pak Prabowo ini. Kita juga nggak.
Ngerti itu. Kita udah cek tadi di sosial medianya. Coba kita lihat. Oke, ini yang pertama, ini.
Fotonya Pak Prabowo dengan Pak Jokowi, padahal beliau adalah Menteri Pertahanan tapi lagi sidak pasar.
Ini harusnya Menteri Perdagangan. Ini lagi bicara soal pembangunan jalan tol, tapi fotonya tetap dengan Pak
Prabowo. Terus kemudian foto yang ketiga, nah ini yang bersama dengan Pak Erick Thohir. Ini di.
Pindad. Ini gimana? Kan kalau misalnya menterinya harusnya sesuai dengan bidangnya, kenapa yang diposting
Bersama dengan Pak Prabowo tapi gak sesuai dengan bidangnya. Yang posting ini anu KSP nih. Ini yang tim sosial medianya Pak Jokowi. Oh, ada Biar agak jelas ya. sosial media yang lain.
Kenapa harus kayak gitu? Jadi sementara publik yang melihat kan persepsinya terbangun, kok.
Lebih banyak fotonya Pak Prabowo di sosmednya Pak Jokowi ketimbang Menteri. Penjelasannya Adian tadi.
Udah benar. Enggak, kita ingin tanya dari istana dong. Maksudnya, lah ya penjelasan Adian tadi udah benar bahwa.
Ya karena Pak Prabowo satu adalah menteri pembantu langsung dari Pak Presiden. Seluruh rute-rute.
Perjalanan agenda-agenda Pak Presiden kalau kita perlihatkan itu memang ada hal-hal yang terkait.
Dengan agenda itu. Misalnya kemarin ketika bicara tentang peresmian rumah sakit di Pantai Indah.
Kapuk. Loh, kenapa kok ngajak Pak Prabowo? Oh, ternyata setelah kita cek, ya karena memang Pak Prabowo.
Juga punya rencana membangun rumah sakit untuk pertahanan gitu.

pertahanan yang lebih baik ya nggak ada memberikan kode kode menurut anda ya kalau kode kode itu pak
Presiden yang tahu. Dan itulah tafsir-tafsir Tapi nggak ditanya Ganjar, Ganjar punya rencana nggak bangun rumah
Cuplikan tadi sudah jelas. Ganjar itu kan dalam kunjungan ke Jawa Tengah selalu Ganjar terlibat.
Ini mengerucut ke satu nama kata Mas Gibran seperti yang dikatakan oleh Bang Ege. Siapa
Namanya kita juga nggak tahu, tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama.
Kami di Political Show. Tadi kan sudah jelas.
Arahnya Pak Jokowi itu belum firm ke satu capres gitu, Bang. Udah.
Prabowo. Sudah.
Saya nggak berhak untuk menyuruh-nyuruh atau memberikan arahan ya. Artinya sampai hari ini arahnya Pak Jokowi itu belum firm ke satu capres gitu, Mas? Udah. Siapa tuh, Mas?
Ya ntar aja ya. Saya sesuai arahan saja. Kan kemarin saya udah lari pagi juga ya. Arahan siapa?
Ya ada arahan partai, arahan senior.
Ya. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Bang Adian.
Tadi Mas Gibran menyebut bahwa Pak Jokowi sudah mengerucut ke satu nama capres.
Ini maksudnya Ganjar Pranowo menurut PDI Perjuangan?
Kalau yang keluar dari mulut Presiden Jokowi ya itulah.
Oke, jadi nggak ada nama lain ya, Mas?
Aduh mbak, gini loh mbak.
Problem kita adalah sering sekali menjadi penafsir penafsir Jokowi.
Tapi sungkan untuk bertanya langsung.
Itu yang kemudian politik ini jadi ribetnya minta ampun.
Oke, waktu Jokowi ngomong arah sepatunya ke mana?
Sebelah kanan, artinya begini.
Oke, gestur badannya bagaimana?
Oke, rambutnya ke arah sini apa ke arah sana?
Semua kita tafsirkan.
Dalam banyak hal saya lebih baik tanya langsung.
Itu memutus sekian banyak proses kita.
Untuk tidak membuang energi lebih besar.
Ketika Anda tanya langsung, Anda yakin bahwa jawabnya itu jujur?
Apa motif dia untuk bohong?
Satu. Kedua, dia punya banyak alasan.
Dia tidak bisa saja bilang.
Sebentar Mas Adian, kita tunggu hasil survei ya.
Sebentar Mas Ardian, mendekati hari H baru kita putuskan ya.
Tidak, dia sebut Ganjar Pranowo Mas Adian.
Terus ngapain saya tafsirkan?
Kalau kemudian hari tidak benar.
Omongan dia, ya berarti ada situasi yang sangat luar biasa.
Atau dia berbohong pada saya, itu aja.
Tapi masalahnya Mas Gibran ini sikapnya juga nggak tegas untuk menjadi jurkamnya Pak.
Karena memang belum diarahkan. Ganjar.
Ini kan seolah.
Mencerminkan. Gini loh, sekarang itu belum ada jurkam-jurkaman.
Orang semuanya masih.
Sekjen Anda loh.
Memang belum ada jurkam-jurkam.
Orang apa yang mau dijurkamkan, semua masih bakal calon.
Dan menjadi jurkam itu harus didaftarkan, disetujui bersama oleh partai yang bekerja sama.
Masing-masing partai menawarkan jurkam-jurkamnya seperti apa.
Jadi yang disampaikan.
Loh, saya kan 1, 2, 3, 4, 5 jam bersama Gibran di Kabupaten Bogor.
Hatinya memang ke Mas Ganjar.
Pakaiannya sudah sama.
Dia ikut jalan ke mana-mana untuk mengenal bagaimana cara Ganjar berkomunikasi dengan rakyat dan sebagainya.
Itu dia pelajari betul.
Saya lihat ekspresi wajahnya.
Diadu dengan bacaan kode-kode gitu loh.
Jadi menurut Anda berdasarkan keyakinan Anda melihat baju yang dipakai Mas Gibran.
Terus cara Mas Gibran menemani Mas Ganjar.
Itu kan persepsi juga ya.
Waktu Gibran ketemu dengan partai, ketemu dengan sekjen dan sebagainya.
Kan saya juga tahu apa yang dibicarakan.
Enggak bisa saya sampaikan kok, apa enak aja.
Tapi udah ada janji ya.
Yang tidak dia dengar saja bisa dia sampaikan.
Apalagi dia dengar gitu loh.
Bisa diputar balikan.
Ya, Bang Noel.
Jadi kesimpulannya menurut Anda Mas Gibran nanti akan menjadi jurkamnya Mas Ganjar.
Mendukung penuh Mas Ganjar, nggak akan main dua kaki.
Sama seperti bapaknya gitu? Yakin.
Di satu sisi ada pernyataan bantahan dari Mas Gibran bahwa dia bukan menjadi jurkamnya Pak Ganjar.
Itu menjadi celah ataupun menjadi peluang bahwa memang.
Masih ada.
Kebimbangan hati mungkin dari Pak Jokowi yang terpotret dari sikap anaknya.
Ini kan selama ini kan Gibran dikampanyekan sebagai jurkam ya.
Dan itu kita bisa lihat rekam digitalnya berkali-kali.
Lantas kemudian itu diklarifikasi ketika Mas Gibran mendeklar dirinya.
Loh, saya bukan juru kampanye.
Siapa yang menjadi jurkam gitu loh.
Belum ada waktunya.
Kan itu diklarifikasi lah sama Mas Segen dan Adian.
Nah, saya nggak tahu siapa yang berbohong.
Sekali lagi soal keyakinan untuk 2024 siapa presidennya.
Ya, saya sebagai pendukung Pak Prabowo, saya masih punya keyakinan.
Pak Presiden pasti mencari orang yang secara integritas itu teruji.
Tidak. Tidak punya rekam jejak yang buruk.
Tidak suka goyang-goyang, kiri kanan begini.
maksudnya siapa tuh
Ya nggak tahu lah.
Ya, apalagi waktu di acara Senayan Presiden.

Jangan yang celing dicari.
Yang cuma bermakeup makeup doang.
Yang tidak selaras dengan tindakan dan ucapan. Gitu.
Nah, presiden tuh mau yang selaras tindakan dan ucapannya.
Maksudnya wajahnya yang celing itu siapa?
Saya nggak mau juga ngasih tahu, tanya aja dia.
itu maksudnya capres sama adian
Yang tahu itu. Saya terjemahkan, saya terjemahkan.
Maksudnya selaras ucapan dan tindakan itu.
Kalau sudah nebang pohon ya ditanam yang benar gitu loh. Ya.
Jangan cuma nebang pohon doang, singkongnya tidak tumbuh.
Kemudian di hari Ini kan
Kan gue menerjemahkan.
Di fourth estate, problem fourth estate itu. Lu bilang tadi gua terjemahkan.
Ada problem regulasi antara Kementerian Kehutanan.
Kalau begitu jangan nebang dulu.
Yang sebetulnya itu tidak pantas lah untuk kita sampaikan.
Cuma Pak Prabowo yang tahu antara Pak Prabowo dan Menteri Kehutanan.
Kan begini ini food estate-nya.
Anggarannya sudah keluar.
Pohonnya sudah ditebang, nggak tahu ke mana tuh pohon-pohon sekian banyak.
Kalau regulasinya belum cocok. Faktanya emang regulasi.
Kalau regulasinya belum cocok jangan ngapa-ngapain dulu dong.
Itu kan harapannya.
Regulasi. Cepat. Setelah pohon ditebang.
Ini kita kembali nih, kita kembali nih ke fokusnya ya.
Ada regulasi yang ternyata Kementerian Perhutanan yang tidak ngasih izin. Singkong kagak tumbuh, regulasinya bermasalah. Bagaimana ceritanya? Ya.
Lo itu baru dikasih izin kok. Baru dikasih izin.
Oke, ini bahas food estate nanti mungkin ya, pas lagi masuk masa kampanye.
Nanti jubir bisa sambil debat.
Tapi saya mau kembali ya.
Jadi menurut Anda Mas Gibran, apa yang dilakukan oleh Mas Gibran itu mencerminkan

Bahwa memang masih ada kebijakan.
Antara anak dan bapak kan pasti selaras lah.
belum tentu memang selalu sama ya bapak sama
Apa yang selalu disampaikan Mas Gibran itu kan selaras lah ya.
Walaupun ada beberapa tindakan-tindakan dia coba mengklarifikasi dulu.
Ini tidak mewakili orang tua saya, bapak saya.
Tapi di sisi lain tindakannya itu pasti mewakili arah politiknya Pak Jokowi.
Karena biar gimana pun anak dan bapak kan lebih mudah koordinasinya.
Tidak seperti kita harus lewat protokol.
protokol dan kode kan tidak
Jadi menurut Anda apa yang dilakukan oleh Mas Gibran itu pasti diketahui oleh Presiden Jokowi?
dan disitu yang oleh presiden jokowi
Tindakan dia ketika dia mengklarifikasi, saya bukan tim kampanye Pak Ganjar.
Itu pasti udah disampaikan ke Pak Presiden gitu loh.
Jadi ya kita berharap 2024 yang paling penting ginilah.
Ini bukan soal tafsir dan kode-kode lah.
Yang paling penting bagaimana 2024 nanti demokrasi atau pemilu kita itu berkualitas lah.
Karena kita tidak mau lagi polarisasi itu menjadi warisan yang paling buruk.
Di antara pengalaman demokrasi yang kita alami bersama.
Atau jangan-jangan Mas Gibran memang sengaja bilang begitu.
Karena kan sekarang ada gugatan di MK nih yang diajukan oleh PSI soal batas usia minimal capres dan juga cawapres.
Di situ peluangnya Mas Gibran bisa masuk menjadi cawapresnya Pak Prabowo.
itu kan seakan akan ke mas gibran itu tidak bagus
Itu jangan-jangan diarahkan undang-undang, gugatan undang-undang itu buat anak saya.
Ya anak saya kan juga punya anak saya yang umurnya masih muda.
iya tapi kan ini sekarang pemilunya dua ribu dua puluh empat
Seakan-akan itu tembakannya ke anaknya Pak Prabowo, ke Mas Gibran.
Saya yakin tidak ada orientasi politik ke sana.
Nah, itu harus dijelaskan itu agar jangan sampai kemudian untuk mendapatkan dukungan Jokowi.
Jokowi dikasih seolah-olah permen akan menjadi ketua partai.
Umum partai.
Lalu anaknya menjadi calon wakil presiden.
Anda melihat ada upaya memberikan penawaran-penawaran itu kepada Pak Jokowi?
Persepsi itu seolah olah dibangun di publik.
Tapi kalau itu terus menerus disampaikan.
Seolah-olah citra Jokowi mau.
Digeser menjadi presiden yang baik.
Menjadi presiden yang tamak kekuasaan.
Makanya tidak boleh.
Termasuk boleh menunjuk menterinya segala macam, tidak bisa.
Kita batasi agar jangan menjerumuskan Pak Presiden Jokowi.
Biarlah dia menyelesaikan kepemimpinannya di periode kedua ini.
Sebagai pemimpin yang baik.
Jangan dibarter menjadi ketua umum partai.
Anaknya jangan diiming-imingi menjadi cawapres.
Jangan diberikan kewenangan sedemikian besar.
Untuk mengatur kabinet pemerintahan berikutnya.
Oke, tapi persepsi itu terbangun ya?
Nah, yang menyampaikan persepsi itu siapa?
Kok Adian?
Prabowo tidak ada yang begitu.
Ana, gitu loh.
Tapi ini gugatannya di MK juga ada dua kepala daerah.
Dua, PSI dengan siapa gitu.
Tapi tidak buat.
Ada sidang pemeriksaan dari DPR dan Presiden lagi.
Ada dua kepala daerah.
Ada dua kepala daerah dari Gerindra.
Satu wali kota Bukit Tinggi dan satu wakil bupati. Dari Gerindra.
Lu kurang ajar.
Anda membantah fakta.
Makanya kita ingin tanya, ini memberikan permen tadi nggak seperti yang dibilang oleh Bang Adi?
Fakta berkata berbeda dengan pernyataan.
Sikapnya Mas Gibran yang membantah menjadi juru kampanye.
Terus kemudian ada gugatan uji materi ini sebetulnya menunjukkan bahwa.
Satu keluarga ini masih dua kaki nggak sih meskipun kadernya PDI?
Kalau membantah jadi juru kampanye menunjukkan sikap yang baik.
Jadi sekarang tidak boleh.
Tidak boleh ada orang.
Itu bacaan di depannya.
Itu standar bacanya begitu. Gitu.
Cuma ini kalau dikaitkan ya misalnya, saya tuh lagi-lagi mau bicara tentang apa yang dinyatakan sebagai rumor atau persepsi.
Bisa nggak jadi empirik?
Maksud saya ini, kenapa orang harus menjadi capres dan cawapres 40 tahun misalnya?
Kan bisa kader menjadi capres misalnya.
Nah, kalau melihat empirik di dunia, itu Perdana Menteri Finlandia 32 tahun.
Ya kan ada presiden Chili kalau saya nggak salah sekitar 37 38.
Nah, apa basisnya itu tidak bisa. Kalau pengajuan ke Mahkamah Konstitusinya bagus.
Maka harusnya diputuskan mungkin ada dissenting dengan kalimat yang begini.
Itu tidak melanggar atau sejauh dibaca sudah memiliki pengalaman dalam pemerintahan.
Lima atau enam kata gitu.
Karena ada wali kota yang 27 tahun loh.
Di Indonesia loh.
Itu berarti memberikan kartu merah dong ke Gibran.
Kalau itu dibaca dari tadi kan ada hal-hal yang disampaikan. Ini nggak tahu nih siapa yang.
Yang menggugat usia itu siapa?
PSI dan juga ada dua kepala daerah.
Dari mana?
Dari Gerindra yang
Aduh. Tapi tidak.
Pakai teriakan.
Artinya yang menggugat.
Jangan-jangan itu buat anaknya Adian juga, anaknya Joko, anaknya Prof, dan anaknya saya.
Itu tidak ada kaitan dengan Mas Gibran.
Dari mana cerita?
Saya suka yang tadi loh.
Udah pastilah yang tidak mungkin lah.
Saya suka yang Adian tadi, Gerindra tuh.
Dari itu ada empiriknya.
Sampai MK memutuskan.
Kalau MK memutuskan tidak, habis ini rumor.
kalau iya enam tiga atau lima belas dua puluh
Itu masih beda lagi ceritanya ya Bang Ege ya.
Kalau itu terjadi. Sama dengan Ya itu pasti buat anak gue, buat anak gue. Tapi kalau misalnya itu kemudian.
Kotak Pandoranya terbuka bahwa Mas Gibran bisa. Iya, jadi antara persepsi dengan kenyataan yang masih di perjalanan sampai terjadinya nanti putusan MK. Saya nggak yakin. Sampai detik ini saya tidak yakin untuk itu. Kalau terjadi bagaimana? Tinggalkan Prabowo.
Misalnya gitu ya. Tinggalkan Prabowo. Sama dengan 28 November itu netral atau kampanye? Ya. Sama dengan 14 Februari nanti, apakah fenomenologi yang dicermati ini yang
Dibohongi, metodologinya ini jadi keliru, atau Adian yang dibohongi. Bisa jadi kan? Itu waktu yang akan menjawab. Tapi harus yakin nggak sekarang ya kan? Sampai 31 Juli yakinnya.
Tidak. Oke. Jadi artinya kalau saya sampai 31 Juli saya tetap yakin. Saya sudah
Tahu ke arah mana Pak Jokowi? Tanya sama Tapi Tanya Gibran.
Kalau misalnya kotak Pandoranya terbuka kemudian MK memberikan mengabulkan soal batas.
Usia cawapres itu menjadi 35 tahun, masa Pak Prabowo nggak tertarik mengambil Mas Gibran menjadi cawapres?
Problemnya di mana? Emang itu untuk Mas Gibran? Saya tanya, kemudian Mas Gibran kan terbuka. Gitu Ya kalau peluangnya kan bukan buat
Oke, nggak masalah ya. Itu benar-benar disepakati. Kan itu tergantung aja juga dia di parlemen. Oke. Akhirnya nggak masalah berarti. Gitu loh. Bagi dia tidak, karena memang dia bagian dari Prabowo. Itu penawaran ya. Prabowo.
Itu ketua Partai Gerindra yang menggugat undang-undang itu dua kepala daerah dari.
Gerindra. Gerindra juga gitu loh. Itu ada loh di daftar gugatan. Ada, Nel, di daftar. Lah, memang. Nah, kalau
Menyalahkan orang menggugat.
Punya agenda.
Terselubung yang dikerjakan oleh Kok agenda terselubung yang itu agenda yang terbuka kok. Apa yang terselubung? Bukan, yang dikerjakan oleh dua bupati tapi diakui oleh lu gitu loh. Yang seru yang tadi, Gerindra. Nah ya nggak apa-apa.
Kalau seandainya PDIP kayak kemarin PDIP mengusulkan suara tertutup, ya ada PSI juga. Kan lu cuma bilang tadi PSI, ternyata tidak gitu loh. Ya.
PSI dulu, habis itu dua kepala daerah. Iya, artinya bukan yang pelopori, bukan Gerindra. Dua kepala daerah dari Gerindra.
Ya, ini saya mau ke istana dulu nih. Aduh, ini malah jadi ini. Tapi Iya, oke. Gerindra toh. Gerindra. Mas Joko, ini bapaknya masih menjabat. Ya, nggak apa-apa, Gerindra Ini belum kelar nih. Ya udah nanti dulu, ini kita ke istana ini. Itulah bentuk kecerdasan Gerindra dan itulah bentuk kecerdasan dan
Keberpihakan Gerindra terhadap apa? Empirik. Kaum milenial. Kecerdasan empirik. Itu. Ya lanjut. Oke, Mas. Padahal Gerindra juga lah yang
Partai lain menyetujui undang-undang dan batasan waktu usia 40 tahun itu. Lalu unsur
Partai yang lain menggugatnya. Ini keberpihakan atau apa? Penawaran maksudnya. Salah satu cara menawar. Bukan dong. Satu cara.
Menarik Pak Jokowi. Kepala daerah melihat sebuah realita. Undang-undang itu diketok juga bersama-sama oleh Partai.
Gerindra di DPR RI. Oke, sudah disetujui. Lalu dua kepala daerah dari
Partai Gerindra juga menggugatnya. Ini apa gitu loh. Nggak, problem salah atau tidak pertanyaannya?
Nggak salah atau tidak? Bukan, ini kita tidak sedang berdebat salah atau Bukan, ini kan bicara tentang konstitusi.
Ya, siapa pun punya hak untuk melakukan gugatan. Iya, tapi harusnya jangan Gerindra yang menggugat keputusan disetujui.

Mengabulkan, taruhlah MK mengabulkan soal batas usia cawapres dan itu membuka peluangnya Mas Gibran untuk menjadi cawapresnya Pak Prabowo, taruhlah.
Oh, jadi nggak ada salahnya ya?
Ini kan masalah proses.
Nggak melanggengkan politik dinasti ya?
Itu terlalu apa ya, terlalu melihat satu permasalahan menjadi satu skup yang kecil saja.
Akan menunjukkan persepsi publik nanti Pak Jokowi berpihak.
Yang harus dipahami adalah siapa pun hari ini, setiap warga negara itu bisa mengajukan semua gugatan gugatan itu apa pun bentuknya ke MK sebagai sebuah bentuk partisipasi politik.
Nah, dalam konteks itu ketika ada sebagian orang memframing bahwa ini adalah bagian dari kepentingan Presiden Jokowi ataupun itu bukan kepentingan Presiden Jokowi, ini kan masalah tafsir.
Ini bukan kepentingannya Presiden Jokowi ya ketika anaknya kemudian lolos di MK menjadi berpeluang.
Bahwa Pak Presiden Jokowi itu adalah presiden yang dilahirkan dari rahim reformasi.
Maka semangat semangat reformasi dan semangat semangat demokrasi itu pasti akan dijaga oleh beliau. Itu yang.
Itu yang kita masih yakini.
Tetapi kalau Mbak tanya kepada saya pribadi, apakah pembatasan umur itu perlu atau tidak?
Ya, kita sekarang harus melihat fenomena yang ada, bonus demografi yang terjadi.
Berapa puluh persen milenial hari ini yang suaranya mereka juga harus terwakili.
Sah dong kalau milenial milenial ini ingin bersuara suatu saat saya boleh dong jadi presiden gitu.
Inilah yang harus sebenarnya harus diterima, dilihat sebagai sebuah fenomena fenomena sosial, proses proses politik.
Kalau momentum pas kebetulan aja.
Justru malah saya enggak, justru saya malah melihatnya begini.
Ya kalau hari ini bisa momentum itu menghilangkan batasan-batasan sekat-sekat yang akhirnya membuat orang-orang berprestasi tanpa batasan umur bisa maju.
Kenapa tidak hari ini?
Momentumnya itu memberikan kesempatan ke Mas Gibran menjadi cawapres itu juga nggak masalah ya.
Itu kan proses politik.
Nanti ujungnya kan.
Kalau seperti itu kan kita kembali ujungnya nanti kita serahkan kepada rakyat.
Apakah rakyat akan melihat kandidat kandidat yang muda ataupun kandidat kandidat yang hari ini masih menggunakan tanda tanda, kode kode, gerak gerik atau apa pun itu menjadi kandidat yang harus dipilih.
Itu yang harus kita lihat ke situ, Mbak.
Maka sekarang saya sebenarnya.
Menarik kalau kita lihat debat-debat 2014, 2019, itu debat-debat yang penuh emosional.
Beda dengan debat kita hari ini.
Saya kalau melihat Adian sama Noel dari tadi kita ketawa melulu gitu, Mbak.
Inilah sebenarnya proses politik yang harus kita jalani dengan penuh keriangan.
Tetapi di satu sisi debat ini harus lebih cerdas dalam debat debat tentang programatik.
Ke depan ini kalau Pak Prabowo jadi presiden, apa yang mau kamu lakukan?
Pak Ganjar pun apa yang mau dilakukan ke depannya.
Karena bagaimanapun juga momentum yang sudah dibuat oleh Bapak Presiden Jokowi hari ini.
Jangan sampai kita lewatkan momentum itu.
Untuk pelajaran demokrasi, pendidikan politik kepada masyarakat.
Apa nggak sebaiknya ini presiden lebih menahan diri begitu untuk tidak menunjukkan endorsementnya ke tokoh-tokoh tertentu gitu?
Nggak ada masalah menurut saya, Mbak, hari ini.
Karena yang
Yang pengen Gini, yang menganggap di endorse siapa sih?
Persepsi yang terbangun.
kan dia tidak pernah bilang saya nggak mau
Endorse A, enggak juga.
Lalu ketika dia jalan dengan Prabowo, seolah-olah dia mengendorse Prabowo.
Yang bikin itu siapa?
Yang bikin persepsi itu siapa?
Nggak mungkin Jokowi, nggak mungkin Ganjar.
Yang penting gini, Mbak.
Itu memang sosok pemimpin yang punya kualitas, Mbak. Noel.
Yang penting adalah yang saya yakini hari ini, Mbak, dari KSP.
Baik Pak Prabowo maupun Pak Ganjar, dua-duanya itu mengusung satu hal yang sama.
Dan bagaimana mempercepat apa yang sudah.
Ada ini penting.
Ini untuk diteruskan.
Itu yang harus kita jaga.
Ganjar pasti, ya ini penting, ini penting. Ganjar pasti akan melanjutkan apa-apa yang sudah menjadi visi misi Jokowi yang dirumuskan juga oleh PDI Perjuangan.
Oke, itu survei begitu kan?
Problemnya adalah apakah nanti yang pernah menolak visi misi itu lalu menjadi pembantu presiden.
Tapi dulu pernah menolak berkali-kali pembangunan infrastruktur dan sebagainya akan melanjutkan.
Karena semua punya rekam jejak digitalnya.
itu yang sudah disesuaikan
Bagaimana kemudian dulu dibilang orang mau makan rakyat tidak mau makan beton apa segala macam gitu.
Kalimatnya agak panjang Adian sebenarnya.
Itu diselesaikan cuma dengan
Oke, itu jadi.
Tapi presiden ngomong loh, saya akan cawe-cawe demi kepentingan bangsa itu loh.
Ya jelas dong.
Itu artinya apa?
Cawe-cawenya adalah menjaga keberlangsungan.
Publik ini.
Cawe-cawenya adalah memastikan.
Capresnya adalah memastikan.
Demi kepentingan bangsa gitu kan.
Bentuk cawe-cawenya menurut Anda soal di MK ini juga cawe-cawe?
enggak ada masalah
Nah.
Dalam bentuk apa cawe-cawenya?
Loh, cawe-cawenya hari ini itu kan menjaga bagaimana dua-duanya juga mau berkampanye.
Mau menyampaikan program-program bukan hanya sekedar tentang politik identitas.
Itu yang dijaga.
Bagaimana dua-duanya untuk tidak berbenturan dengan keras yang akhirnya kita melewatkan momentum untuk bisa lompat menjadi negara maju hari ini.
Itu yang ingin Bapak Presiden jaga hari ini.
Itu menurut istana.
Bang Ege, Anda melihat cawe-cawenya.
Ini menjadi persepsi di publik ya.
Akhirnya kita masuk lagi supaya tidak masuk golongan penerjemah kode, penafsir kode.
Ya kita menyusunnya.
Lama-lama dihitung mana yang lebih banyak.
Dan itu dimanfaatkan dengan sangat baik oleh kubu ini.
Orkestrasi dengan baik dan timnya.
Oh, dia memanfaatkan intensitas itu.
Itu ya iya kan namanya strategi dalam.
Abang nanya dia, dia bantah.
Kok abang bantah dia, dia.
Nggak ada strategi yang kuat ini di media sosial buat ini.
Bonus. Dibacakan. Oh, bukan bagian dari.
Rekayasa.
bukan bagian dari rekayasa
Integritas dan kualitas.
Prabowo itu bonusnya.
Ini banyak.
Terus selalu cepat itu.
Jadi misalnya pada waktu
Itu rekayasa bukan?
Sebentar, sebentar Bang.
Jadi misalnya dia bilangnya rekayasa sesuai dengan foto itu supaya publik tahu bahwa ini rekayasa.
Iya, strategi yang

Genuine yang strategi boleh.
Strategi yang genuine.
Genuine yang strategis.
Artinya ini satu.
Jadi Pak Presiden waktu itu bicara tentang saya tetap akan pastilah Ganjar gitu.
Ruangan tertutup tapi keluar.
Sesudah itu ada acara yang di Malaysia.
Ditampilkan oleh Daniel.
Terus ada rumah sakit.
Jadi panggung depan sama panggung belakangnya berbeda.
masukin panggung belakangnya

Itu disusun betul sama mereka gitu.
satu hal satu peristiwa mungkin abang lupa bang
Waktu itu sedang pertemuan dengan Pemred.
Lalu Pak Prabowo ditelepon presiden.
Kemudian besoknya wartawan tanya sama presiden.
Bapak telepon Pak Prabowo.
Presiden jawab kalau tidak salah di media saat itu.
Loh, saya dihubungi, katanya ada yang mau penting disampaikan.
Kira-kira begitu.
jadi maksudnya panggung belakang berbeda ya

Mana nih kita harus jeda. Kita harus.
Bermuka.
Udah.
Sangat bagus, sangat bagus.

Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan langsung bergabung secara virtual dengan Badan Eksekutif Mahasiswa.
Fakultas Hukum Universitas Islam Bandung.
Silahkan langsung Fasya dan siapa?
Ya, terima kasih Mbak Nana atas kesempatannya.
Adian, Bang Noel, dan Bang Effendi. Ya, Oke.
Sangat seru sekali ya dinamika perpolitikan pada hari ini.
Tadi bicara endorse mengendorse begitu.
Langsung saja saya ke
Apakah pernyataan Pak Jokowi yang mengaku akan cawe-cawe di Pilpres 2024
Yang ya secara tidak langsung tidak wajar begitu.
Mengingatkan beliau sebagai kepala negara. Gitu.
Dan kenapa alasannya, Bang?
Dan terus, apakah manuver politik Pak Jokowi ini tersebut, Bang Adian?
Dirasa menguntungkan Partai PDI.
Ataukah merugikan?
Dan kenapa alasannya begitu pun.
Sebagian kepada Bang Noel.
Apakah manuver politik Pak Jokowi ini dirasa menguntungkan Partai Gerindra?
Karena kan pada dasarnya Pak Prabowo sering mengendorse begitu.
Begitupun ya apa merugikan.
sekian terima kasih bang
Pertanyaan bagus sekali ya.
Apakah wajar bahwa Pak Jokowi ini sebagai kepala negara, sebagai kepala pemerintahan,
Kemudian menunjukkan tadi kode kode dukungannya terhadap salah satu capres.
Kalau kode-kode dukungan sampai hari ini.
Kan Pak Jokowi kan tidak secara jelas, Mbak, menjelaskan kode dukungan itu.
Tetapi yang harus dilihat bahwa beliau sebagai kepala negara itu punya tanggung jawab.
Untuk menjaga stabilitas politik.
Beliau sebagai kepala negara dan juga kepala pemerintahan hari ini.
Punya tanggung jawab untuk melanjutkan legacy, memastikan bahwa legacy legasinya berlanjut.
Itu yang sebenarnya menjadi kekuatan.
Kalau terkait cawe-cawe.
Untuk mempertahankan legacy ya itu harus dilakukan.
Tetapi sekali lagi bukan dalam kerangka elektoral.
Tetapi dalam kerangka beliau sebagai kepala negara untuk memastikan.
Sekarang kita bersyukur, syukur alhamdulillah nih politik identitas nada-nadanya udah tidak sekencang 2000.
Beliau ingin memastikan bahwa setiap kontestasi dilakukan cawe-cawe.
Kontestasi itu berlomba tentang penawarkan program-program ke depan beyond untuk mengurus negara ini seperti apa.
Itu yang ingin didorong oleh Bapak Presiden.
Karena ya sekali lagi kalau kita tidak memakai momentum hari ini, momentum seperti ini.
Ya kapan lagi kita akan punya momentum itu?
Karena paling bahaya itu adalah bonus demografi.
Ini adik-adik ini semua, kalau bonus demografi ini tidak kita urus, lulus dari kuliah malah jadi pengangguran.
Ini yang mau betul betul dipastikan oleh Bapak Presiden melalui calon calon yang selalu mengusung.
Dan mengatakan keberlanjutan dan percepatan untuk Indonesia maju.
Oke, tapi ke depannya apakah sebaiknya presiden
Itu bersikap netral aja, nggak terlalu sering mempertontonkan kebersamaan dengan Pak Prabowo ataupun Mas Ganjar. Saya Loh, kalau menonton.
Mempertontonkan kebersamaan, ya itu pasti akan terjadi.
Karena bagaimanapun juga Pak Prabowo itu adalah pembantunya.
Karena bagaimanapun juga Pak Ganjar adalah juga gubernur dan bagian juga membantu beliau di tingkat daerah Jawa Tengah.
Ya bagaimana kalau nggak presiden harus berinteraksi dengan mereka?
Kalau berinteraksi dengan mereka lalu Publik itu loh.
Masa presiden nggak mempertimbangkan persepsi publik?
Ya kan Kita kan juga tidak mungkin, Mbak, yang namanya Menteri Pertahanan lalu karena dia mencalonkan lalu presiden menjauhi juga nggak mungkin. Apalagi di tahun politik seperti ini.
Karena hanya seorang gubernur ingin mencalonkan menjadi presiden karena atas nama netralitas dijauhkan, itu juga tidak mungkin.
Dan itu menjadi tidak rasional menurut saya.
Bahwa kedekatan antara Pak Ganjar dan Pak Prabowo dengan Pak Presiden Jokowi lalu di capture oleh para pengikutnya untuk mengatakan itu mendukung calon saya ataupun itu tidak mendukung calon kalian.
Itu kan tergantung masing-masing persepsi.
Apakah mereka juga percaya bahwa calon-calon ini akan melanjutkan keberlanjutan tentang Pak Presiden Jokowi.
Oke, saya mau ke Bang Adian.
Bang Adian, tadi pertanyaan dari mahasiswa, ini merugikan PDI Perjuangan atau tidak berefek sama sekali terhadap elektoral?
Itu tadi tindakan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Menunjukkan kode-kode kedekatan.
Gak ada, Jokowi jalan sama Prabowo itu menterinya, terus mau jalan sama siapa?
Dia juga jalan sama menteri-menteri yang lain kok, tapi kemudian tidak diputar balikan dengan narasi yang seolah menjadi bentuk dukungan.
Jadi nggak merasa dirugikan ya PDI Perjuangan?
Bukan, maksudnya gini, ini bukan soal rugi tidak rugi, tapi bagaimana kita menempatkan posisinya.
Dia mantan lawan yang saat ini menjadi pembantu presiden.
yang kemudian sepertinya
Yang kemudian sepertinya.
Sedang berkeinginan menjadi pewaris politiknya.
Kira-kira seperti itulah.
Nah, dalam kapasitas hubungan mereka berdua, ngelarangnya gimana?
Dan itu sudah dia sampaikan tadi kok, sudah dikutip juga oleh CNN.
Ini saya mengundang ini karena sedang acara ini ya, ini begini segala macam. Nggak ada hubungannya.
Dia datang ke pasar karena dia megang food estate yang gagal itu toh.
Nah, kemudian misalnya sebentar dong, lu udah lihat-lihat sana aja.
Bentar dulu dong, belum selesai nih.
Misalnya ke pasar sama food estate agak gak nyambung ini.
Emang hasil food estate dijual di mana?
Di pasar dong.
Nah, artinya bahwa yang menjadi masalah adalah siapa yang kemudian membangun persepsi.
Yang membuat rakyat kemudian melihat.
Oh, kayaknya begini.
Biarlah rakyat melihat bahwa ini hubungan semata-mata antara presiden dan menterinya.
Sehingga rakyat tidak bingung.
Presiden juga kita bikin enjoy.
Pemilu dan menuju pemilu berjalan dengan baik.
Datang sebentar Presiden sama Prabowo.
Wah, ini menunjukkan kode-kode.
Oke, tapi Anda yakin ya bahwa
Pdi Perjuangan yakin bahwa Pak Jokowi tidak akan mengkhianati pilihan.
Jokowi punya ibu kandung namanya PDI Perjuangan.
Yang memperjuangkan dia menjadi dua kali wali kota.
Satu kali gubernur.
Dua kali presiden.
Apakah itu bisa?
Kemudian tidak menjadi pertimbangan Jokowi.
jadi tidak akan mengkhianati menurut
Kalau Anda akan berkhianat setelah diperlakukan seperti itu luar biasanya.
jadi bisa dikotanya nih
Tidak bisa dong.
Itu keistimewaan yang tidak didapatkan oleh banyak orang di republik ini.
Diberikan pada Jokowi kok.
Jelas dengan rangkaian cerita itu.
Saya percaya Jokowi setia, tegak, lurus, dan setia hingga akhir dalam keyakinan.
Kode-kode untuk membangun persepsi menurut saya itu adalah sesuatu yang wajar.
Itu bukan sesuatu yang haram gitu loh.
Oh, bukan soal haram.
Tidak, membangun persepsi itu kan nggak ada masalah.
Karena bagaimanapun membangun persepsi itu adalah kecerdasan kinetik dan kecerdasan bagaimana menarik suara masyarakat.
Tapi kasihan rakyat, kasihan Jokowi.
Seperti yang lu bilang tadi.
Jokowi tidak jadi tidak lincah.
Dia jalan ke sana, tiba-tiba muncul ini kode-kodenya.
Orang tidak lihat bahwa itu adalah bagian dari.
Jangan Presiden Jokowi menikmati.
Bagian dari penugasan sebagai pembantu presiden.
Tapi ini artinya nanti negara ini akan disupiri.
Apa-apaan sih gitu loh.
Bahwa itu cerdas mengelola narasi itu sehingga menjadi kebingungan buat rakyat.
Betul kecerdasan, tapi tidak baik buat rakyat.
Menikmati loh gayanya Adian menjelaskan ini.
Saya menikmati betul ini.
Ini berarti Gerindra, Pak Prabowo mendapatkan keuntungan ya.
Dengan persepsi yang berhasil terbangun tadi.
Kedekatan-kedekatan momen kebersamaan dengan Pak Jokowi.
Singkat saja.
Itu menurut saya logis lah ya.
Bonus dari sebuah tindakan Pak Prabowo.
Yang sampai detik ini punya konsistensi.
Kedua, saya ingin mengklarifikasi soal Pak Prabowo sebagai pembantu.
Pak Prabowo itu tidak pernah menginginkan namanya menjadi menteri pertahanan.
Beliau diminta oleh Pak Jokowi.
Kedua, soal dukungan ketika Pak Jokowi jadi wali kota dan gubernur.
Kontribusi Partai Gerindra dan Prabowo.
Jadi artinya apa?
Merujuk apa yang disampaikan Adian.
Apakah dia ingin mengkhianati ibu kandung yang pernah melahirkan dia?
Nah, Pak Prabowo itu bapak kandungnya Pak Jokowi juga.
Kalau merujuk itu.
Karena Pak Prabowo punya kontribusi besar.
saat pak jokowi maju sebagai gubernur dki jakarta tahun dua ribu sembilan belas
Selain gubernur, wali kota Solo.
Oke, wali kota Solo dan gubernur DKI.
Oke, nggak apa-apa.
Dia bilang ibu kandung.
Saya bilang Pak Prabowo bapak kandung dari Pak Jokowi.
Oke, jadi tidak akan mengkhianati. Ini kan.
karena itu adalah antara anak
Artinya dia menempatkan.
jadi tidak mungkin adikmu diarahin
Jadi sekarang dianggap Jokowi itu kader Gerindra gitu loh.
Bukan, ini nggak ada soal kader ya.
PDI Perjuangan menjadi ibu kandung karena Jokowi kader PDI Perjuangan.
Kalau lu bilang Gerindra bapak kandung, berarti Jokowi kader Gerindra gitu.
Ya nggak begitu. Kalau analogimu seperti tadi. Gimana?
Dasarnya persoalan pertimbangan bagaimana?
Ini kita udah habis nih.
Oke, singkat saja Bang Ege.
Sampai ujung nanti kira-kira Pak Jokowi akan
Berlabuh atau ya tetap begini aja nih, berdansa, menikmati.
Paling singkat, Mam, kalau masih ada, saya sama dengan Anda.
Perasaannya sama nih.
Tapi nanti dijembatani pada 5 September.
Kan itu Pak Ganjar sudah mulai.
Udah nggak jadi gubernur.
Mudah-mudahan lebih banyak jalan.
Untuk membuktikan tadi ya, masih ada kesempatan buat jalan.
Untuk hal-hal yang stunting atau kepedulian terhadap rakyat dan lain-lain.
Nah, satu lagi berlabuh ke mana?
Per 31 Juli kan gitu.
Jika pemilu dilaksanakan hari ini, siapa yang Anda pilih?
Per 31 Juli, saya masih menduga Pak Jokowi ke arah seperti yang saya duga.
Tapi kalau ditanya siapa, tanya Gibran.
Begitu ya, Mam?
Tapi sampai nanti di ujung apakah akan berlabuh?
enggak dua puluh delapan november penting
Karena itu dimulai kampanye resmi.
Itu baru kita tahu ya.
Apakah akan netral atau akan
Nah, lalu 14 Februari baru kita diketahui.
Metodologi fenomenologi ini yang dibohongi.
Atau teman-teman di sebelah sana.
Itu waktu yang akan menjawab ya Bang Ege ya.
Waktu will tell siapa yang membohongi dan siapa yang dibohongi.
Kita harus jeda, habis ini kita akan dengarkan sentilan dari teman-teman komisi.co.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.

lima penonton yang bekerja juga
Bukan kita ya. Semoga bukan kita. Semoga, semoga, semoga. Kita.
Muhammad Ronaldo bawa.
Abang semua. Nama saya Duto Triaji.
tunggu dulu nih
Yang udah reguler di sini kita cuman pengen.
Kesah sebenarnya. Karena kita nih Pak ngebahas tentang siapa capres pilihannya Pak Jokowi ini.
Ini udah tema yang keempat kalinya, Pak. Udah keempat kalinya, Pak. Dan masih dan sampai sekarang pun.
Masih juga kita belum tahu siapa yang dipilih akhirnya ini, kita masih belum tahu juga. Dan kita
Ini mewakili Masih belum tahu juga. Empat kali dan masih belum tahu. Tahu. Bayangin, Bang. Siapa yang tahu? Lu lah. Kita mumpung ketemu Pantas miskin kalau begitu.
Atau jangan-jangan lu sengaja agar tetap ada orderan seperti ini, enggak? Nah, betul, itu salah satunya, Bang. Itu salah satunya, Bang. Itu bola liar, Pak. Saya takut. Tapi abang-abang, makanya kita pengen
Nanya, ini kita pengen nanya sebagai seorang komik, kita pengen nanya, sebenarnya kenapa sih kita semua ini
Kepo banget gitu dengan siapa pilihan capresnya Pak Jokowi itu, kenapa gitu. Oke. Karena yang kalau kami tahu ya.
Pak ya. Satu suaranya Pak Jokowi.
Itu nilainya tetap satu suara kan, Bapak? Tetap satu suara. Ya. Kecuali kalau satu suara Pak Jokowi itu nilainya
Juta suara. Nah, itu baru tuh. Baru kita pikirin. Karena kalau memang benar tuh satu suaranya Pak
Jokowi nilainya 100 juta suara, kita nggak usah bikin pemilu, Pak. Kita langsung tanya baik-baik ke Pak.
Jokowi ini selanjutnya siapa, Pak? TPS-nya satu aja. Nah, selesai kan, langsung selesai gitu. Ya. Dan kalau emang suara Pak Jokowi
Sepenting itu. Kenapa ya saya tuh ngerasa Pak Jokowi ini sekarang jatuhnya jadi kayak babak bonus di
Jadi kayak ada misalkan ada kuis Cak Lontong gitu, ada 10 pertanyaan, 9 pertanyaan tuh masing-masing.
Nilai 1. Nah, satu pertanyaan nilai 100. Nah, ini Pak Jokowi kayak gini nih. Kenapa penting banget gitu?
Kalau udah gini kan kita nggak perlu bikin kuis. Tinggal tanya Pak Cak Lontong, siapa presiden berikutnya? Langsung.
Selesai. Iya. Langsung selesai. Dan lagian ya, kalau kita lihat Pak, kalau kita telaah, satu-satunya keuntungan
Capres yang nanti dipilih oleh Pak Jokowi itu cuma satu. Apa? Tim sesnya bisa sombong. Udah itu dong. Kenapa? Bisa sombong.
Misalnya Pak Jokowi milih Pak Ganjar. Tim saya bisa sombong. Oke. Pak Bang Adian.
Langsung bisa tuh bikin baliho gede-gede, ditaruh di depan kantor Gerindra. Jokowi aja pilih Ganjar.
Makanya satu partai selesai. Dia bisa bikin begitu. Kalau ke Prabowo gimana? Nah, kalau
Bisa bikin baliho gede-gede di depan rumahnya Bang Adian langsung. Langsung di depan rumah. Copotin langsung sama dia. Langsung di sana. Dia belum tahu. Langsung, ini.
Agak berat ya, Bang. Melanggar hukum itu. Tapi kalau misalnya Bang Noel bikin, Bang Noel kan bisa juga tuh bikin baliho.
Tulisannya jelas tuh. Percuma satu partai kalau akhirnya pilih Gerindra, cuak.
Selesai. Paling tidak begini, paling tidak setelah dukung Prabowo, kacamatanya Noel mereknya apa?
Kita ini udah bahas berkali-kali tentang siapa capres pilihan Pak Jokowi gitu. Dan ini tuh
Udah jadi misteri yang cukup lama. Dan Berminggu-minggu kita bahas ini siapa. Berminggu-minggu.
Sebenarnya capres pilihan Pak Jokowi, dan saya tuh ngerasanya nih Pak Jokowi tuh kayak teman di
Tongkrongan yang punya cerita bagus tapi selalu dirahasiain. Kan nyebelin ya. Iya benar. Iya, nyebelin. Misalnya.
Lo denger cerita nggak? Cerita apa itu? Ah, tapi lo jangan bocor. Ih, nggak.
Ceritain tuh. Serius loh? Serius nggak bakal cerita. Oke, jadi nggak jadi deh. Nah, jadi Jadinya nyebelin, Bang. Kan nyebelin itu ya.
Jadinya. Dan kalau sebuah misteri itu udah terlalu lama, Bang, ini nanti pengumuman.
Gongnya harus luar biasa. Ya, gimana? Nah, aku mau ngasih.
Ini buat Pak Jokowi, timnya Pak Jokowi. Nanti ketika dia bikin pengumuman capres.
Mana yang dia pilih itu harus dibikin sedramatis mungkin. Menurutku ya, Pak.
Jokowi itu harus tulis di kertas. Tulis di kertas pilihannya siapa, digulung, ditaruh.
Di atas Monas. Terus? Nah, nanti semua kader di Indonesia silakan berebut mengambil.
Kertas itu. Oke. Satu kader yang dapat tinggal buka kertas itu. Kertasnya dibuka.
Langsung ada tulisannya. #Jokowi 3 periode.
Nama saya Muhammad Ronaldo. Nama saya Duta.
Triaji. Terima kasih. Oke, terima kasih Duto dan juga Aldo dari Komisi.co atas sentilan-sentilannya ini udah.
Topik ke berapa? Keempat ya. Semoga nanti di topik kelima kita udah ketahuan, udah pecah telur.
Siapa yang akan didukung Pak Jokowi pada kontestasi Pilpres 2024. Artinya topik kelima harus bulan November nih. Oke. Dan penampilan dari
Teman-teman komisi co tadi sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada seluruh narasumber dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Unisba yang juga sudah bergabung.
Kita ketemu lagi nanti Senin depan jam 23.
Waktu Indonesia Barat. Saya Rifana Prati pamit, selamat malam.